Kita beralih ke informasi terkait perkembangan kasus bagian tubuh bayi yang tertinggal di rahim seorang ibu di Kabupaten Bangkalan, Jawa Timur.
Polisi kembali memeriksa saksi dari pihak keluarga pasien.
Polisi meminta keterangan kepada Sitina selaku bibi pasien di Mapolres Bangkalan pada Kamis sore.
Sebelumnya beredar luas di masyarakat cerita Mukaromah, seorang ibu di Bangkalan yang menduga dirinya menjadi korban malpraktik setelah proses persalinan di Puskesmas Kedundung mengakibatkan bayinya meninggal.
Di sisi lain, Dinas Kesehatan Kabupaten Bangkalan membantah adanya malpraktik.
Kadinkes Bangkalan menjelaskan bahwa proses persalinan Mukaromah sudah sesuai prosedur.
Menurut Kadinkes Bangkalan, bayi pasien sudah meninggal.
7 hingga 10 hari sebelum persalinan.
Hal inilah yang membuat bagian tubuh bayi tertinggal, apalagi posisinya sungsang.